Pasangan difabel dari berbagai daerah di Jawa Barat mengikuti prosesi nikah masal.
Di Masjid Pusat Dakwah Islam Pusdai Kota Bandung Kamis siang.
Tak hanya disahkan secara agama dan negara.
Ketiga belas pasangan ini juga diperlakukan layaknya pengantin pada umumnya.
Mereka dirias, dipakaikan baju pengantin.
Diberikan mahar plus berbagai barang bawaan.
Dan terakhir diberikan bekal untuk bulan madu.
Rasa bahagia nampak jelas di wajah para mempelai.
Bagaimana tidak, jika sebelumnya untuk sekedar mengurus surat-surat saja mereka kesulitan.
Namun kini segala sesuatunya mereka dapatkan dengan cuma-cuma.
Rencana setelah satu.
Ya, mau menata hidup yang baru mungkin.
Awalnya mereka kesulitan mencari pasangan difabel.
Namun setelah bekerja sama dengan asosiasi,
Akhirnya mereka berhasil mengumpulkan 13 pasangan.
Alhamdulillah kita bisa mengumpulkan calon mempelai laki sama perempuan itu 13 pasangan.
Pasangan dan itu susah juga untuk mencarinya.
Tapi karena kita kerjasama dengan asosiasi difabel ya, difabel lansia.
Akhirnya kita bisa mendapatkan 13 pasangan dan bisa menikahkan hari ini.
Nikah masal bagi kaum difabel ini diharapkan dapat membantu kaum difabel.
Meniti kehidupan rumah tangga seperti pasangan suami istri pada umumnya.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.